Rona Ramadan ini saatnya.
Kalau mendengar musik-musik tadi sepertinya udah mau menuju menuju hari suci nanti ya.
Sudah dekat-dekat dengan Lebaran.
Apalagi untuk Anda yang memang punya rencana mudik H-10 atau H-20.
Atau seperti apa ya jalanan yang memang dipersiapkan oleh pemerintah.
Anda bisa langsung download aplikasi CNN Indonesia Gomudik.
Karena pasti mudah, mudah mudik.
Lengkap ya, ada live report dari rekan-rekan kita persis di lapangan.
Kemudian ada saran mana nih lewat jalan mana begitu.
Tapi kita sudah di Rona Ramadan.
Ini artinya ada beberapa kisah inspiratif untuk Anda.
Berawal dari keprihatinan karena ketiadaan perpustakaan di desa.
Seorang pemuda pemilik usaha tambal ban di Lampung.
Mengembangkan perpustakaan keliling.
Ya, kerja kerasnya dengan berkeliling di sejumlah desa pun berbuah manis.
Karena Presiden Joko Widodo pernah mengundangnya ke Istana Negara.
Kita simak perjuangan Sugeng untuk mencerdaskan anak-anak.
Meski dalam kondisi yang serba terbatas.
Bengkel sepeda motor inilah yang mengubah nasib Sugeng Haryono.
Dari pemuda sederhana menjadi sosok yang menginspirasi.
Niat awal Sugeng merantau dari Ponorogo, Jawa Timur ke Lampung.
4 tahun lalu adalah untuk mencari pekerjaan yang lebih baik.
Di Lampung, Sugeng terdampar di Desa Pematang Pasir.
Kecamatan Ketapang, Kabupaten Lampung Selatan karena kehabisan uang.
Saat itu seorang pemilik bengkel motor bernama Basuki bersedia menampungnya.
Tanpa keahlian memperbaiki sepeda motor,
Alumni D2 jurusan Perpustakaan Universitas Terbuka ini.
Nekat menekuni profesi sebagai tukang tambal ban.
2 bulan tinggal di perantauan membuat Sugeng bosan.
Dan menekuni hobi lamanya, yakni membaca buku.
Sayang, tidak ada perpustakaan di kampung ini.
Sugeng akhirnya bertekad untuk membuat perpustakaan sendiri.
Dengan menyisihkan sebagian penghasilannya,
Pemuda 25 tahun ini membeli sepeda motor bekas.
Dibantu Basuki, Sugeng memodifikasi sepeda motornya.
Dan membuka motor pustaka.
Punya cita-cita itu tadi, mau buku keliling itu tadi, pustaka keliling.
Ya kata saya silahkan aja.
Mau motornya kan nggak ada.
Mau nggak mau kita kan nyari motor.
Nyari motor itulah rongsokan, itulah kasarnya.
Ya untuk dia berjalan itu kaki itu.
Bermodalkan uang Rp15.000.
Sugeng mulai mencari buku bekas di tempat rongsokan.
Dengan uang itu, Sugeng bisa membeli 60 buku bekas.
Yang kondisinya jauh dari layak.
Setiap sore Sugeng berkeliling ke empat desa di sekitar tempat tinggalnya.
Yaitu Desa Lebung Nala, Kemulus,
Sumber Agung, dan Pematang Pasir.
Sayangnya, selama sebulan beroperasi,
Tidak ada satupun anak-anak tertarik.
Meski Sugeng menggratiskan buku bacaan.
Tidak jarang aktivitasnya diremehkan warga.
Sugeng pun kerap menghadapi kesulitan keuangan.
Mungkin Allah memberikan jawaban itu.
Saat itu saya cuma punya uang satu lembar.
Sepuluhan ribu rupiah.
Rp10.000.
Dan di situ saya harus memilih.
Antara saya beli bensin atau saya beli beras.
Sedangkan di rumah beras tidak ada satu butir pun.
Dan saya di satu sisi saya mempunyai kewajiban.
Ataupun tanggung jawab kepada anak-anak.
Untuk mereka jumpa dengan motor pustaka.
Ataupun motor pustaka datang ke mereka.
Akhirnya setelah saya pertimbangkan.
Beli bensin untuk keliling.
Kerja keras Sugeng lambat laun mendapat perhatian warga.
Semakin banyak anak-anak yang menyukai pustaka keliling.
Setiap berkunjung seminggu sekali.
Motor pustaka Sugeng diserbu anak-anak.
Ya, buku pelajaran.
Kalau ulangan bisa belajar.
Terus ini apa nih yang harus dilakukan Mas Sugeng nih?
Kan cuma satu minggu satu kali.
Ya biar semuanya biar bisa baca.
Kini pustaka motor yang dirintis Sugeng terus berkembang.
Saat ini Sugeng memiliki 10 armada.
Yang dikelola bersama istri dan teman-temannya.
Sugeng pun telah memiliki ribuan buku hasil donasi masyarakat.